Warga dan pengurus RT RW di Kelurahan Sunter Agung, Jakarta Utara berinisiatif.
Memasang spanduk bertuliskan wajib antigen bagi para pemudik yang kembali balik ke wilayah tersebut.
Spanduk telah terpasang di 20 RW wilayah kelurahan yang berpenduduk sekitar 87 ribu jiwa tersebut.
Hingga 19 Mei tercatat 221 pemudik telah kembali ke wilayah Kelurahan Sunter Agung.
Dua di antaranya telah melakukan swab antigen dengan hasil negatif.
Kalau yang gratis kan memang puskes itu kemarin menyediakan setiap kelurahan itu 100 kan gitu antigen.
Nah, itu kalau ya apa surat pernyataan yang bersangkutan diketahui RT RW.
Ya benar-benar mudik ya sudah ke puskes setempat untuk di antigen ya gratis lah seperti itu.
Ya kalau nanti persediaannya dari puskes habis ya nanti minta lagi, minta lagi, minta lagi.
Kalau perlu swadaya ya kita swadaya lah untuk alatnya ya.
Fitri Andriani adalah salah satu kader Desa Wisma di RT 2 RW 5 Kelurahan Sunter Agung.
Salah satu tugasnya saat ini adalah mengidentifikasi warga yang mudik dan kembali ke wilayahnya.
Ia menelusuri kontrakan dan rumah warga secara door to door untuk mendata dan memastikan pemudik yang tiba melaksanakan tes antigen.
Ada yang lolos nggak, Mbak, misalnya nggak gitu?
Sepertinya sih ya, sepertinya sih tidak sih ya, karena.
Kita kan tahu ini kontrakan jumlahnya berapa, ini penghuninya siapa-siapa, bagi yang warga pindah pun kami tahu seperti itu.
Karena setiap bulannya kan kami selalu membuat laporan, selalu kami kunjungi seperti itu.
Dan satu RT kan ada 3 kader dawis, itu satu kader dawis itu kan memegang antara 10 sampai 20 rumah.
Jadi terpantau insya Allah.
Rumah warga pemudik yang telah kembali dan telah melaksanakan tes antigen dengan hasil negatif dipasangi stiker oleh Satgas COVID setempat.
Sedangkan bila hasilnya positif akan dirujuk ke Wisma Atlet.
Untung salah satunya. Warga yang terpaksa mudik ke Kuningan pada 5 hingga 16 Mei lalu menerima kebijakan wajib antigen bagi para pemudik yang kembali ke wilayah Sunter Agung.
Demikian pula Siti Maisaroh. Ia yang baru tiba dari Magelang ini menyebut kebijakan wajib tes antigen akan membuat dirinya maupun warga lainnya lebih tenang.
Luar biasa itu bagus.
Menurut saya memang ya harus selama masih masa pandemi ini.
Kita mau keluar kota maupun dari daerah masuk ke Jakarta.
Lebih bagusnya kita harus tes swab dulu.
Sangat setuju sekali karena kita dari keluar kota ya harus ngecek swab antigen.
Biar kita ketahui keadaan kita sehat.
Jadi kita diterima di RT sama di RW. Nah, kalau kita itu dari kampung itu sehat.
Ya, dan bisa beraktivitas lagi.
Sejak pandemi COVID-19 mulai terjadi pada Maret 2020 lalu,
Jumlah warga Kelurahan Sunter Agung yang telah terinfeksi COVID-19 mencapai 3.000 jiwa dengan 31 kematian.
Saat ini jumlah kasus aktif COVID-19 di wilayah ini mencapai 15 kasus. Edi Dwirianto, Septiadi.